Atas kelakuan teman-teman gue ini.
Lo diam aja.
Lu yang paling keren.
Dan di antara kalian ini.
Kalian tahu kan siapa kita?
Kita tidak suka.
Mencari keributan di jalan.
Terus bagaimana sekarang keadaannya si Aden?
Bibi pengen ngeliat.
Sekarang Boy belum bisa ditengokin, Bi.
Ya Allah, Diman.
Aduh, Gusti.
Mana emak bapaknya tuh meni susah dihubungin.
Mama bete nih, Pa.
Tau gitu kita nggak usah makan siang ya.
Makan siang gak jadi.
Papa ngeliat foto-foto mama di reklame.
Padahal Mama udah ngebatalin, Pa.
Terus kita diganggu sama anak anak.
Kempas lagi motor kita.
Kasian juga papa.
Bantuin ah sebelum papa pingsan.
Satu, dua, tiga, Pak.
Ini motor berat banget.
Sama beban hidup nih berat.
Ya udah deh, Ma.
Lagi, Pak, maju.
Udah deh, Mak.
Udah, Mama nggak usah dorong deh.
Biar Papa yang dorong sendiri.
Pa. Mama kan gak tega.
Kalau papa dorong sendiri.
Ya, bantuin lagi.
Nggak usah, Ma.
Atau kalau enggak,
Mama sekarang balik aja ke kantor naik taksi.
Biar tinggalin Papa di sini.
Mama nggak mau naik taksi.
Ini tuh bukti cintanya mama kepada papa.
Iya dong, seneng sama-sama.
Iya. Makanya habis tenaga mama nih, Pak.
Udah nggak bergerak.
Di sini aja dulu ya, Pa.
Aduh, capek, Pa.
Gara-gara papa cemburu.
Terus kita jalan begini.
Nggak usah minta maaf, Papa.
Kita ini romantis tahu.
Kayak gini romantis.
Cocok kalau gitu.
Cocok banget.
Yang.
Mama jadi ingat masa-masa pacaran kita dulu, Pa.
Susah sama-sama, senang sama-sama.
Walaupun dulu kita nggak sempat dorong motor.
Sekarang dapat deh jatahnya dorong motor.
pak pak pak
Gitu kan?
Anak-anak Harley kayaknya temen papa.
Dia kan yang nolongin Papa waktu dulu.
Hah? Temen papa kan?
Bro Wir, kenapa motor ini?
Jadi bannya kempes.
Tadi tuh kita dikerjain sama anak-anak geng motor berandalan.
Masa kita dipepet-pepet, disenggol-senggol?
Terus habis itu mereka sebar paku.
Saya nggak bisa menghindar, jadi kena ban, kempes deh ban saya.
Pergi ke arah mana, Om?
Ciri-cirinya juga tante ingat.
Gimana tuh Tante ciri-ciri?
Hidungnya mancung banget, tinggi kayak dengkul.
Terus rambutnya gondrong.
Terus mukanya bengal.
Orangnya kulitnya putih.
Terus satu lagi, Pa.
Itu tuh kayaknya pernah datang waktu Boy ulang tahun.
Jadi mereka tuh geng motor sport.
Itu geng tuh geng gengges tahu.
Oke, saya coba cari mereka.
Om Umam sama Om Jun.
Tolong temenin Om Wira sama Tante Marisa di sini.
Saya yakin mereka nggak jauh dari sini.
No problem.
Walaupun anggota paling muda, tapi paling berani dia.
Dia percaya sama dia?
Jadi kasihan gue.
Biar mereka tahu rasa.
Dan gak macam-macam lagi sama kita.
Itu tante-tante udah sempet nguruk duit kita-kita.
Buat ganti rugi kasus spion yang udah dipecahin sama Rio.
Wah, kayaknya mereka tuh yang udah ngerjain Wira.
Siapa di antara kalian bernama Alex?
Gue denger geng lo yang megang jalan daerah sini.
Gue boleh minta bantuan lo gak?
Minta bantuan apaan?
Temen-temen gue digangguin sama preman-preman di sini.
Dan gue gak bisa ngebantuin mereka sendiri.
Lex, kesempatan nih.
Buat nunjukin siapa diri kita, Lex.
Tapi lu yakin mau berurusan sama preman-preman di sini?
Kan lo deket sama Bang Kobar.
Kalau ada masalah sama preman pasti beres sama dia.
Kalau masalah itu gampang.
Penting ada ini.
Beres, kalau cuma masalah itu.
Yoga itu bisa nemuin geng geng geng.
Paling gesit. Saya yakin Yoga bisa temukan anak-anak itu. Cocok, Pak. Tenang, Pak. Tenang.
Papa, kayaknya itu mereka deh. Wah. Itu dia.
Om, Tante, apa ini mereka yang tadi nebarin paku di jalan?
Iya benar benar itu mereka apa? Eh, kalian sini, kalian sini. Eh, bikin emosi sini.
Jangan dong, malu sama anak-anak Harley. Oh iya, maaf.
Berarti lu udah tahu kalau gue sama temen-temen gue kerjain mereka.
Maksud lu apaan? Gue cuman mau lo tanggung jawab atas perbuatan lo.
Saya yang minta maaf atas kelakuan teman-teman.
kalian tau kan
kita tidak suka

kita anak harley deposo ngga suka mencari keributan di jalan walaupun kita tidak suka mencari keributan di jalan walaupun kita tidak suka mencari keributan di jalan walaupun kita tidak suka mencari keributan di jalan walaupun kita tidak suka mencari keributan di jalan walaupun
Kita juga anak jalanan seperti kalian.
Tapi bukan kita tidak berani fight.
Dan kita kecewa melihat kelakuan kalian di sini.
Karena sudah membahayakan keselamatan orang lain.
Khususnya di sini Bro Wira.
Apa yang kita bisa lakukan untuk minta maaf?
Kita mau kamu dorong motor Bro Wira sampai ke bengkel.
Tunggu, tunggu, helm, helm.
Standar jangan lupa.
satu dua tiga
Jangan belok, lurus, belok, lurus.
Lurus, ya lurus. Ya.